Marilah gapai kemuliaan, kemuliaan bulan Ramadan.
Mari menggapai kemuliaan bulan.
Apa kehilangan terbesar dalam hidup Anda?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kita tahu bahwa akhir-akhir ini
Begitu banyak orang yang bunuh diri.
Tingkat bunuh diri di dunia adalah satu orang per 40 detik.
Bahkan di Indonesia begitu banyak terjadi.
Di media massa kita melihat peristiwa ini.
Inilah fenomena yang sangat menyedihkan tentang kemanusiaan.
Di mana orang kehilangan harapan, kehilangan tujuan, dan merasa kehilangan.
Pertanyaan awal tadi saya bertanya kepada Anda.
Dan kita semua pemirsa.
Apa kehilangan terbesar dalam hidup kita?
Ketika peristiwa bunuh diri.
Atau katakanlah mungkin tidak bunuh diri.
Tetapi putus harapan, putus asa, hidup resah.
Atau mungkin dia hidup tapi penuh penderitaan.
Hidupnya tidak punya lagi kebahagiaan.
Akibat tidak ada lagi sesuatu yang bisa diharapkan.
Seperti ini sesungguhnya haruslah kita fahami.
Mengapa hal ini terjadi?
Sudah saya katakan sebelumnya.
Bahwa sesungguhnya harapan manusia.
Itu adalah 7 hal yang senantiasa menjadi tujuan utama.
Manusia akan bergerak oleh dua hal.
Yaitu impian dan ketakutan.
Yaitu menjauhkan fear atau takut.
Dan mengharapkan sebuah tujuan.
Kalau kita tidak faham ini,
Bisa jadi kita bisa menjadi korbannya.
Oleh karena itu ada beberapa tingkatan.
Yang saya ingin sampaikan kepada pemirsa di rumah.
Mudah-mudahan ini menjadi bekal.
Agar kita faham ketika sesuatu terjadi dengan diri kita.
Kita paham apa sesungguhnya yang sedang dialami.
Manusia senantiasa
Senantiasa terdorong oleh yang pertama.
Manusia akan mencari gaji tetap.
Kemudian asuransi terjamin.
Itu yang menjadi ketakutan.
Dan juga menjadi kebutuhan.
Tetapi apabila ini sudah dimiliki.
Apakah itu sudah menjadi kebahagiaan?
Belum tentu pemirsa.
Manusia malah meningkat dan mencari lagi tantangan baru.
Sudah punya harapan.
Malah ikut riding.
Perjalanan yang membahayakan.
Atau mungkin paragliding.
Padahal itu membahayakan.
Malah naik pesawat terbang solo sendirian.
Ada yang kita dengar bagaimana dia harus berjalan menembus padang pasir.
Menembus hutan solo atau sendirian.
Atau yang paling sederhana adalah tantangan-tantangan.
Seperti halnya ingin nonton sepak

dan kemudian disini ada yang menunggu
Itu dia mendapatkan perasaan tertantang.
Atau mendapat tantangan.
Jadi manusia akan terus mencari itu.
Setelah dia mendapatkan ketenangan.
Dia mencari tantangan.
Namun apabila dua hal itu sudah dimiliki.
Belum tentu pemirsa.
Dia akan mencari cinta.
Nah, di sini banyak terjadi.
Maka manusia tidak mendapatkan kebahagiaan.
PHK, kemudian tantangan tidak dimiliki.
Dan di situ ia putus asa.
Padahal masih ada lagi tingkat berikutnya adalah pengakuan.
Pangkat, jabatan, kekuasaan.
Di mana orang-orang berlomba.
Itulah kebutuhan dasar manusia.
Lalu kalau itu sudah,
Manusia pun tidak akan puas.
Dia ingin tumbuh, tumbuh, tumbuh.
Setelah eselon 4, naik.
Eselon 3, eselon 3, 2, 1, dan seterusnya.
Uang sekian juga naik.
Terus tidak pernah puas-puas.
Barulah manusia ingin membagi.
Kontribusi, mulai memberi.
Menolong, kemudian memberikan sedekah.
Di situ baru menemukan kebahagiaan.
Ada juga yang sudah melakukan itu kosong juga.
Dia sudah punya yayasan dan berbagi.
Bahwa pada fungsi otak manusia.
Mencari satu kata.
Satu kalimat penting.
Siapa pencipta kita.
Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Secara ilmiah manusia akan
Terdorong untuk mencari.
Siapa saya, di mana saya, dan mau ke mana saya.
Di situ satu kata Allah.
Kalau kita memulai dari
Ketika hilang bunuh diri.
Cinta itu pun akan hilang.
Dan tidak akan mungkin abadi.
Pengakuan kita akan fitnah bisa jadi kita kehilangan harga diri.
Pertumbuhan kita bisa jadi jabatan kita mentok.
Jangan memberi diri kita saja tidak punya.
Tetapi kalau kita berangkat.
Seperti perjalanan haji.
Maka dia akan mengenal jati diri.
Tujuan hidup dan siapa diri.
Lalu dengan tawaf.
Dia menjadikan komitmen hanya kepada Allah.
Barulah akan menghasilkan manusia-manusia.
Yang memiliki kekuatan mental.
Yaitu manusia yang beriman.
Yang dikatakan bahwa.
Menyampaikan penting sekali.
Orang-orang beriman ini.
Dan ketika mendapatkan rizki.
Inilah pesan besar.
Kepada tingkat satu.
Maka manusia akan rapuh.
Tetapi ketika dia mulai memahami.
Dirinya seorang hamba.
Di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Maka manusia itu akan kokoh.
Ajek atau memiliki agility.
Atau kemampuan bertahan di era VUCA.